Digitalisasi dan informasi.
Vaksin merah putih yang dikembangkan Universitas Airlangga.
Untuk mengetahui kadar kekebalan.
Dalam tahap ini, tim peneliti membutuhkan 4.005 subjek.
Mereka adalah yang belum pernah divaksin.
Dan berusia di atas 18 tahun.
Subyek yang telah diverifikasi.
Akan dilakukan pemeriksaan fisik dan laboratorium.
Setelah dinyatakan lolos dan mengisi surat persetujuan,
Akan dilakukan penyuntikan pertama vaksin.
Sebulan kemudian akan dilakukan penyuntikan kedua.
Sebulan setelah penyuntikan kedua,
Akan dilakukan pengambilan darah untuk memeriksa kekebalan.
Pemeriksaan ini akan terus dilakukan hingga 6 bulan.
Sementara terkait kemampuan netralisasinya.
Terhadap beberapa varian COVID-19.
80%. Menurut kami adalah vaksin full dari virus ini.
Yang mempunyai sifat homogeneous tinggi.
Dan empat macam protein tersebut.
Mempunyai daya netralisasi yang cukup tinggi.
Hal ini berdasarkan dari uji reaktivitas.
Yang kedua adalah uji in vivo netralisasi.
Yang kami lakukan dengan beberapa varian.
Tentu memang adanya mutasi ini menjadi tantangan kami.
Dalam mengevaluasi sheet dari vaksin tersebut.
Diperbaiki.
Badan Pengawas Obat dan Makanan akan melakukan evaluasi.
Dan memproses registrasi persetujuan penggunaan darurat.
Vaksin ini pun telah mendapat fatwa halal dari Majelis Ulama Indonesia.
Badan POM terus mendampingi sehingga pelaksanaan uji klinik fase 3 ini.
Juga berjalan dengan baik.
Sesuai dengan tata cara uji klinik yang baik.
Sehingga datanya nanti valid.
Kita tidak harus menunggu sampai selesai uji.
Klinik semuanya subjek terfasilitasi.
Tapi midterm data sudah bisa kita dapatkan.
Itu bisa nanti kita bisa berproses untuk kita evaluasi.
Untuk mendapatkan marriage authorization.
Uji klinik fase 3 melibatkan beberapa rumah sakit di beberapa kota.
Seperti Surabaya, Jember, dan Malang.
Vaksin Merah Putih menjadi salah satu contoh implementasi kolaborasi Pentahelix.
Antara akademisi, pelaku usaha, pemerintah, dan media.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.